Dan menjelang pendaftaran calon gubernur, kondisi politik Jawa Timur memanas.
Dengan mundurnya salah satu bakal calon wakil gubernur, Azwar Anas.
Setelah menghilang beberapa hari pasca pengembalian mandatnya sebagai cawagup ke PD Perjuangan dan PKB.
Abdullah Azwar Anas angkat bicara.
Ia memilih mundur karena teror pada dirinya diakui cukup jahat.
Hari pertama bekerja di awal pekan ini, Bupati Abdullah Azwar Anas didampingi istrinya ke kantor pemerintah Kabupaten Banyuwangi.
Sejak pengunduran dirinya sebagai Cawagup, Azwar Anas akhirnya buka suara terkait pengunduran dirinya mendampingi Gus Ipul.
Ia mengaku tidak ingin ajang Pilkada Jawa Timur menjadi pertarungan isu SARA, kebencian, pembunuhan karakter masing-masing lawan politik.
Pengembalian mandat ke PDI Perjuangan ini sebenarnya kami dengan pertimbangan yang lebih besar.
Pertimbangan karena kami menghormati para tokoh, para kiai, para

Yang kedua.
Pilkada ini jangan sampai dirusak dengan isu-isu yang negatif.
Karena pilkada di Jawa Timur itu bagi saya penting menjadi festival ide, gagasan, dan program.
Sehingga dengan demi kepentingan yang lebih besar inilah kemudian kita lebih bagus.
Mengambil sikap mengundurkan diri sehingga proses pilkada ini tetap menjadi festival gagasan, festival ide, festival program.
Dan bisa mencerdaskan.